Ada satupun yang nyaingin kita, Bah. Derajat mereka tuh jauh di bawah kita ya, Bah. Iya, Mi. Dulu keluarga kita yang
Paling kaya, paling disegani, paling dihormati. Hah? Tapi sekarang keluarga kita yang paling kagak dihargai.
Diremehin, dicemohin, direndahin lagi sama warga di sini. Gue yakin kalau keluarga si Sulam emang dia.
Menginginkan martabat kita tuh turun. Percaya deh, Bah. Emang baru merangkak dikit aja sudah kurang ajar dia.
Masa sama MM Haji Maimunah sama Haji Muhyiddin haji dua kali dihukum layaknya seperti.
Orang jahiliyah begitu. Eh, mau ke mana? Rum mau ke rumahnya Bang Haji Sulam, Mi. Mau ngapain lagi ke sono?

Modal dagang korma. Saya 2 juta aja kagak ada. Ada, tapi di bank. Iya, bawa kemari deh, surat warisan nih. Sini. Kagak, enak aja lo. Ada juga warisan.
Tanah abah lu tuh, tanah kuburan. Lu buat jaminan aja. Astagfirullahaladzim, ya Allah ya Karim. Bang.
Dengerin ya, dengerin tuh omongan bini abang. Mantu duraka. Orang babi meninggal udah lama, tanahnya.
Buat jaminan. Astagfirullahaladzim. Jangan-jangan ntar neraka dikontrakin juga sama dia nih. Mi, Umi.
Boleh benci sama Mahmud, tapi jangan coba-coba deh nyangkut soal makam Babe. Kasian dong. Cuman warisan.
Buat ini doang, jaminan, yalah. Susah ngomongin sama orang yang imannya udah hancur. Sama kita. Udah. Enggak sama. Amin. Gue juga sama amit. Lebaran masih lama, puasa baru dimulai. Udah dibagiin duit THR. Enak pisan, punya majikan seperti
Lela juga seneng banget dapat THR lebih awal. Tapi Lela jadi sedih juga, Mang. Kunaon Lela bersedih?
Lela kan udah terbiasa kerja, Mang. Untuk mengisi liburan Ramadan ini, Lela harus ngapain coba,
Lela, kan selama seminggu bisa bantu pesantren kilat. Beneran, Bu Haji? Lela boleh bantuin? Ya boleh.
Dong, kalau lo mau ya. Makasih Allah. Bu Haji, Mang Ojo teh siap membantu. Jadi Mang Ojo sama Lela masih.
Tetap berpartneran. Sebelumnya Mang Ojo berpartneran di warung bubur. Sekarang berpartneran di pesantren.
Ji. Si Kardun sama si Mali tuh udah nyari perlindungan ke tempatnya si Sobari. Tapi.
kalau masalah si cardon ma ma ali sama tar mijij juga udah kemarin
Minta perlindungan. Soalnya dia orang yang jahat daripada yang jahat. Kalau.
Masalah si Kardun mah, Mali sama Tarmiji juga udah kemari. Minta perlindungan juga sama si Sulam. Terus lu lindungin juga, Ji?
Kalau bisa jangan, Ji.
Tarmiji ame Mali, ah itu kesalahannya udah keliwat batas sama keluarga lo, Ji.
Bar, si Mali ame Tarmiji itu udah ngakuin kesalahannya.
Kalau orang udah ngakuin kesalahannya, kita wajib kasih perlindungan ke dia.
Gue minta lu sama Badar deh berdua lindungin dia.
Lu, Ji, ah. Lu udah difitnah, udah di segala macemin, udah dijolim.
Jangan-jangan kalau di black hati lu dalamnya putih. Ah.
Gua gak mau.
Gue empat ngeliat dua orang.
Kalau lu masih gedek sama dia, ya terserah lu.
Gue gak mau ikut ikutan.
Gue mau usuk puasa.
Terserah lu deh.
Tapi bener juga sih, Bar.
Ini kan bulan puasa.
Bulan di mana hati kita harus membuka secara lapang terhadap hal-hal yang dilakukan oleh orang lain.
Itu ada hadis ya, Bar.
Lu tahu hadisnya?
Aduh, maghrib lama.
Banget ya, aduh ya Allah.
ini mbak be amang amangnya abis dari mana
Dari rumahnya Pak Haji Sulam, Kak.
Habis di baguette ya.
Enak banget. Aduh, lu kenapa ngajakin gue?
Pan kalau gue ikut gue pasti dapet.
Eh, lu kalau denger duit aja langsung bangun lu.
Emang lu kerja apaan lu?
Sama Haji Sulam.
Babe, gini-gini pan Atika juga pendukungnya Om Haji Sulam.
Eh, Tike, Babe ame Bang Badar juga pendukungnya Haji Sulam.
Tapi Babe kagak pernah ngarepin minta THR sama Haji Sulam, lu tahu?
Babe bawel banget sih, cerewet.
Ya udah deh kalau gitu gue minta lu aja.
Bangun.
ini kalau sobek duitnya mana laku
Duit sepotong dibelanjain.
Main jambak-jambak aja lo.
eh eh tika
eh eh masuk masuk masuk
masuk masuk masuk
biar dengerin orang pa
Mas, pengen dengerin orang.
Belum selesai ngomong ya, Bapak. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Masuk, masuk.
masuk masuk masuk masuk
Masih aja lu mau ngerebut amplop adek lo ah.
Iya, Babe kenapa sih?
Itu kan buat belanja juga, kenapa sih pakai dilarang? Eh, Cike, udah.
Lu
Usah ngerusukin pendapatan adek lo, ha? Urusan belanja nanti.
Urusan Babe. Apaan?
Babe tuh kalau ngasih duit belanja.
Etika, kita ini mesti bersyukur.
Kalau kita bersyukur, beberapa jumlah pendapatan kita juga bakalan cukup buat hidup.
Ngomongin bersyukur.
Bilang aja kalau babeh itu cuma ngeles kayak bajai.
Ngasih kagak cukup, bilang cukup.
Eh, lu dengerin ya. Hah? Kalau lu
Kalau lu mau kecukupan, lu mesti kerja nih.
Kayak babe, kayak si Lela, ah?
Bagaimana lo mau dapet duit kalau setiap hari lo hobinya dandan melulu?
Atika jamin deh ya.
Atika dandan seperti ini, entu biar dapetin suami orang kaya.
Makanya Babe dukung Atika dong, ya.
Babe harus ngedukung Atika biar dapetin orang kaya seperti.
Om Sulam atau Abang Robi atau Mas Rahmadi.
Eh, Tika, istighfar.
Ini bulan puasa.
Ngapa lo masih silo aja sama harte? Hah?
Ya, namanya juga orang cantik lagi usaha, be.
Astagfirullahaladzim, untung gue punya anak atuh.
Coba kalau punya anak tiga modelnya kayak begini, gue bisa mati berdiri.
Doang. Aduh, Kak, sabar kan nanti Lela bagiin. Sabar.
Masuk, masuk.
Masuk.
Masuk, masuk. Masuk kagak lo?
Enak banget ya, duduk-duduk sambil ngeliatin orang kerja.
Ya emang enak lah, kayak mandor kawat.
Makannya kuat, kerjanya kendor.
Yang ada coba lihat apa? Perutnya tuh kan buncit kayak gitu.
Eh, Neng, mantu gue perutnya buncit.
Bukan karena banyak makan, dia lagi hamil, tahu?
Ah, itu juga dulu bunting gak begitu, Mak.
Biar tambah gesit, seger gitu.
Mak kagak lihat apa ayah juga lagi hamil.
Buktinya apa? Tetep kan inisiatif ngebantuin kerjaan-kerjaan kayak gini.
Kagak duduk-duduk nyantai aja, Mak.
Mak, bener kata Eti sama nenek.
Roni kan cuma hamil, bukannya sakit.
Jadi gak apa-apa dah roh bantuin ya, Mak ya.
Eh, kagak, kagak, kagak boleh.
Jadi lu kagak boleh capek-capek.
Kagak, lu mesti jaga bener-bener tuh anak.
Eh, Neng, mantu gue mau ngapain kek?
Memang gue yang suruh dia suruh istirahat.
Ngomong-ngomong, Haji Maimunah kok kagak dateng ya?
Oh, dia kagak ada tugas di sini hari ini.
Enak dong libur, kita kerja.
Besok lu kerja lagi di sini.
Masih ingat nggak, Bah?
Oh iya, waktu keluarganya si Sulam masih kere.
Kita kagak ada satupun yang nyaingin kita, Bah.
Derajat mereka tuh jauh di bawah kita ya, Bah.
Iya Mi, dulu keluarga kita yang paling kaya.
Paling disegani, paling dihormati.
Tapi sekarang keluarga kita yang paling kagak dihargai.
Diremehin, dicemohin, direndahin lagi.
Warga di sini.
Gue yakin kalau keluarga si Sulam.
Emang dia menginginkan martabat kita tuh turun.
Percaya deh, Mbah.
Emang baru merangkak dikit aja.
Sudah kurang ajar dia sama kita.
Masa sama MM Haji Maimunah sama Haji Muhyiddin.
Haji dua kali dihukum layaknya seperti orang jahiliyah begitu.
Eh, mau ke mana?
Rum mau ke rumahnya Bang Haji Sulam, Mi.
Umi gimana sih?
Rum mau ngasih materi untuk pesantren kilat.
Tapi kalau bisa, lu bujuk emaknya si Sulam.
Supaya mereka segera menghentikan hukuman yang memalukan abah sama umi ini.
Iya, Rum. Hukuman mereka itu bikin Abah sama Umi.
Kayak orang gak punya harga diri lagi, Rum.
Ya kalau Abah sama Umi maunya gitu, nggak apa-apa sih.
Tapi nanti.
Kalau keluarga Bang Haji Sulam mau bawa masalah ini ke kantor polisi gimana?
Abah sama Umi udah siap nanggung?
Kok lu jadi ngancem umi sama abah begitu sih?
Ya enggak, Mi. Rum tuh bukan yang ngancem Abah sama Umi.
Tapi sebenarnya Bang Haji Sulam itu nggak tega sama Abah sama Umi kalau masalah ini dibawa ke polisi.
Yang udah bikin nama baiknya itu jadi tercemar.
Bukan kagak tega, Rum, tapi kagak kuat bukti.
Jangan salah, Bah.
Bang Haji Sulam itu masih punya kok bukti dan faktanya.
Kalau mau dibawa ke kantor polisi, tinggal minta bantuan anaknya Pak Subardi.
Udah selesai deh, beres semuanya.
Tapi ya, Bah ya, kalau menurut Rum sih, udahlah, ikhlasin aja, Bah.
Lagian kan hukuman yang Bang Sulam kasih ke Abah sama Umi gak berat-berat amat.
Malah bisa nambah pahala di bulan Ramadan.
Pahala apa? Memalukan begini pahala.
Abah sama Umi jadi.
Sampai jumpa.